Di balik riuh pilkada, lembaga survei menjadi salah satu lembaga yang menggiurkan.
Karena tak sedikit dana yang dibutuhkan untuk melakukan survei.
Kebutuhan calon kepala daerah untuk mengukur elektabilitasnya.
Tak lepas dari keberadaan lembaga survei.
Dalam setiap perhelatan pemilu dan pilkada,
Keberadaan lembaga survei tak lepas untuk menakar popularitas dan elektabilitas setiap calon.
Aturan ketat KPU terkait lembaga yang berhak melakukan survei.
Hanya menyisakan sedikit lembaga yang mendapatkan akreditasi dari penyelenggara pemilu.
Besarnya biaya yang dikucurkan untuk melakukan survei.
Menjadi ladang bisnis yang menggiurkan bagi lembaga yang ditunjuk KPU.
Dana ratusan juta rupiah dibutuhkan untuk membayar akomodasi petugas survei dan pengolahan data.
Kalau survei biasanya standar ya biayanya ya. Kalau level kabupaten kota itu untuk survei yang baik, survei yang akurat, yang bisa dipertanggungjawabkan secara ilmiah.
Itu kurang lebih sekitar 100 sampai 150 juta tergantung.
Daerahnya ya, biaya surveinya ya, biaya real cost-nya ya.
Menurut penelitian lembaga survei, dalam setiap perhelatan pilkada,
Sedikitnya para calon membutuhkan 5 kali survei.
Untuk mengetahui perkembangan elektabilitasnya.
Artinya, dalam sekali perhelatan pilkada,
Ongkos miliaran rupiah harus dikeluarkan oleh para calon kepala daerah.
Yang besar itu sebenarnya.
Ini Mas, ke apa?
Turun lapangan. Hmm.
Jadi itu memobilisasi orang, surveyor untuk melakukan mewawancari responden.
Itu unit cost-nya lumayan lumayan banyak sebenarnya.
Satu surveyor untuk satu desa itu ya.
Antara 1 sampai 1,5 gitu ya.
Namun peraturan KPUD DKI terkait maksimal dana kampanye.
Yang boleh dikeluarkan oleh pasangan calon.
Membuat pasangan calon gubernur DKI harus berpikir ulang.
Untuk melakukan survei secara berkala.
Karena KPUD DKI mengatur maksimal dana kampanye setiap pasangan calon.
Hanya sebesar 93 miliar rupiah.
Termasuk biaya konsultasi politik dan lembaga survei.
Akbar Junisa Surya, Jakarta.